Informasi selanjutnya, kunjungan kenegaraan Presiden Joko Widodo ke luar negeri kali ini cukup berbeda dari biasanya.
Ya, dalam lawatannya ke Turki dan Jerman, Jokowi turut membawa seluruh anak, menantu, dan cucunya.
Jika biasanya hanya Ibu Negara Iriana yang mendampingi Presiden dalam kunjungan kenegaraan,
Kali ini Jokowi turut serta membawa ketiga anaknya.
Gibran Rakabuming Raka, Kahiyang Ayu, Kaesang Pangarep ditambah sang menantu Selvi Ananda dan Jan Ethes cucu Presiden Jokowi.
Beberapa kunjungan kenegaraan sebelumnya seperti Australia, Tiongkok pada 2015 dan Jepang 2016.
Lawatan dengan personel keluarga lengkap ini yang kemudian menjadi perbincangan di media sosial.
Peraturan Menteri Keuangan Nomor 164 PMK 05 2015 Pasal 2 ayat 1.
Tentang cara perjalanan dinas luar negeri menyebutkan pihak lain yang biayanya dibebankan pada anggaran pendapatan dan belanja negara.
Adapun pihak lain pada pasal 1 ayat 10 itu termasuk keluarga yang sah dan pengikut yang melakukan perjalanan dinas.
Pada hari Jumat, Presiden Jokowi beserta rombongan tiba di Hamburg, Jerman dalam rangka menghadiri konferensi tingkat tinggi G20.
Di KTT G20 Hamburg, Presiden Jokowi akan menjadi pembicara dengan tema besar seputar keuangan serta
Rencananya, Jokowi juga akan melakukan pertemuan bilateral dengan 7 kepala negara.
Salah satunya dengan Presiden Amerika Serikat Donald Trump.